Kamu ikut lagi? Iya deh, Bang. Ya udah, ayo naik. Ya udah, ya.
Iya, sekali lagi mohon maaf ya, Pak.
Itu Anda paham.
Lain kali jangan diulangin lagi ya.
Kasih kesempatan untuk.
Kebetulan yang nendang bola itu bukan saya.
Dan yang nendang bola tadi namanya Ustadz Musa, Pak.
Ustadz Musanya lagi di toilet.
Kenapa nggak ngomong dari tadi sih?
Yaudah, tolong sampein yang namanya Ustadz Musa.
Baik, sekali lagi mohon maaf ya Pak.
Insya Allah nanti saya sampaikan sama Ustadz Musa.
Supaya main bolanya lebih hati-hati lagi.
preyungin ya pak
Aku.
Udah. Lah, bang.

Bang.
Apa mobil ya? Pak, kenapa mobilnya berhenti, Pak? Nggak tahu nih, kayaknya mesinnya ada yang nggak beres.
Nih, harus dibetulin dulu deh ya. Waduh. Eh, itu coba kamu ambil kunci-kuncinya. Cek dulu.
Masih pada jauh. Tidur bisa kali ya.
Makanya jangan sombong, jangan curang. Sombong sih. Dadah. Dadah. Butet. Aduh. Dadah Amalia. Iya, Butet. Kamu
Jahat ya ninggalin Inces Lia. Aku menang ya, aku menang.
Aduh, perasaan dari tadi aku tidur terus bangun lagi.
Kok pesertanya masih jauh sih? Ya elah, kalau begini mah aku gak perlu lari, ngesot juga aku udah.
Menang juara satu.
Ya udah deh, masih pegel-pegel. Mending lemesin aja udah.
Ya elah, si Sobri pakai tidur segala lagi.
Tapi nggak apa-apa ya. Mungkin di depan sana masih ada santri yang lain.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kamu nyasar? Ketinggalan sama orang tuanya ya? Atau
Ketinggalan lomba? Enggak, aku lagi nungguin Kak Haikal, Ustazah. Nungguin Haikal? Emangnya ada apa nungguin Haikal?
Gak apa-apa kok. Tapi kira-kira Kak Haikal bisa dapat juara dua nggak ya?
Haikal itu unggul dalam pelajaran olahraga. Malahan dia itu sering dapat juara satu.
Ya, berarti aku nggak dapat sepatu ya.
Ustazah nggak tahu kamu sekarang punya masalah apa.
Sesungguhnya Allah tidak akan memberikan cobaan kepada hambanya di luar batas kemampuan.
La tahzan, janganlah bersedih. Innallaha.
Sesungguhnya Allah bersama kita.
Jangan sedih ya.
Aduh. Aduh, aduh, aduh, sakit banget.
Bawa masuk itu ya kuncinya.
Bang, Mobilnya udah bener belum, Bang? Kenapa, Dek?
Sudah. Kamu ikut lagi?
Iya deh, Bang.
Ya udah, ayo naik.
Cepetan. Eh, tunggu dulu, Bang.
baik baik situ ya
Gak apa-apa deh.
Aku jadi juara dua.
Itu udah cukup kok.
Kalau ngelamun itu jangan di sini.
Emang ini rumah nenek apa?
Aku gagal jadi juara dua deh. Ah.
Oh, nah ini udah mau nyampe nih.
Eh, banget ya.
Pak, tunggu, Pak.
Aduh, capek.
Aku duluan ya.
Ya, masa segini doang udah capek.
Kamu juara satu.
Sana biar kamu merasakan menang.
Kalau kamu itu gak bisa ngalahin aku.
Karena aku itu super super sobri.
Ngapain aku mengakui kekalahan?
Orang kamu pakai cara curang.
Itu namanya tuh usaha. Pokoknya.
Kali ini aku yang harus juara satu.
Ustazah, itu Sobri.
Gak boleh suzon dulu.
Memang si Sobri itu lebih unggul.
Atau lari maraton.
Makasih, Pak.
Kamu jadi juara satu.
Dari pesantren Kunanta.
Selamat ya.
terima kasih terima kasih pak terima kasih
Oh. Terima kasih banyak, terima kasih banyak.
Tenang, tenang. Gantian, gantian, gantian.
Misi dulu ya, Pak.
Apa tips and triknya kamu bisa berlari dengan cepat?
Nggak ada cara sih.
Caranya itu cuman berlatih dengan giat dan bersungguh-sungguh.
Tapi cepatnya bukan karena naik ojek lagi kan?